Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat.
Dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Senang sekali hari ini saya Mladia Rahma.
Kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Saya tidak sendiri.
Sudah hadir bersama kita seperti biasa.
Apa kabar? Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah Mbak Mila sehat.
Semoga seluruh pemirsa CNN Indonesia.
Juga dalam keadaan sehat.
Dan pemirsa, bagi Anda yang memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Hari ini Ahilman kita akan membahas.
Saya rasa kayaknya nggak ada manusia di dunia ini.
Yang nggak pernah bohong ya.
Tapi takarannya mungkin gitu kan.
Ya kan gitu.
Dan rasa-rasanya kita perlu membahas.
Sebenarnya dalam Islam itu.
Kenapa juga bohong dan fitnah?
Itu masuk dalam kategori dosa besar.
Tafadhol, silakan.
Tabarakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Berbohong dan fitnah.
Itu salah satu sikap yang harus kita jauhi dan kita hindari.
Berbohong itu adalah ciri orang yang munafik.
Dan orang yang munafik itu.
Bahkan dia menempati neraka yang paling dasar.
Karena kemunafikan yang dihadirkan.
Menyampaikan ada tiga ciri orang yang munafik itu.
Yang pertama, ketika dia bicara.
Yang kedua, ketika dia berjanji.
Tiga, ketika dia diberikan amanah.
Dia khianat dengan amanah itu.
Hati-hati dengan sifat bohong.
Kebohongan itu mengantarkan kejahatan.
Kejahatan itu mengantarkan keburukan.
Dan keburukan itu mengantarkan.
Ke dalam siksa api neraka.
Orang kalau sudah berbohong sekali.
Maka nextnya adalah.
Sibuk untuk menutupi kebohongan yang kemarin dia lakukan. Betul?
Fitnah juga berangkat dari kebohongan kan.
Maka hati-hati dengan fitnah.
Fitnatu asaddu minal qatl. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Ketika kita memfitnah seseorang.
Itu bahayanya luar biasa.
Fitnah bisa bertengkar. Orang karena fitnah bisa jatuh harga dirinya. Orang karena fitnah kita bisa.
Mengambil kebaikan dalam hidupnya. Maka dalam keterangan lain itu, mohon maaf ya, dosa fitnah.
Itu lebih kejam daripada pembunuhan dan termasuk dalam perzinahan. Perzinahan. Kenapa? Fitnah itu kan.
Mohon maaf ya. Kalau kita memfitnah seseorang, misalnya kita sudah minta maaf, tapi
Sekarang bagaimana kita membendung fitnah yang sudah kita lontarkan. Itu terus merambat, merambat.
Merambat, merambat, merambat, merambat. Makanya jika kita diizinkan tahu tentang aib seseorang, belajar.
Untuk coba apa ya, menahan diri. Kenapa? Karena kalau kita membicarakan aib, jika itu benar, jadi.
Jika itu salah jadi fitnah. Jika benar jadi gibah, jadi salah, jika salah jadi fitnah. Maka Rasulullah.
Memerintahkan kepada kita untuk jujur. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri fa inna.
Jadilah engkau orang yang jujur karena kejujuran mengantarkan kepada.
Kebaikan dan kebaikan mengantarkan engkau kepada surganya Allah.

Iya, walaupun kalau mau lebih detail, apakah ada berbohong yang diperbolehkan?
Kira-kira ada tidak? Nanti kita bahas. Oh, belum.
Belum dulu akhirnya. Oh, belum, Jadi kita bahas tentang bagaimana kemudian bohong itu dan fitnah itu bisa berakibat zolim pada orang.
Lain dan akibatnya luar biasa fatal.
Maka orang yang beriman, dia akan memastikan dirinya untuk senantiasa jujur.
Untuk senantiasa menjaga diri orang lain.
Kan berbohong atau melakukan fitnah itu berarti merusak harga diri orang lain.
Merusak dirinya, merusak orang lain.
Dan menurut saya karakter yang paling penting untuk dimiliki oleh seseorang adalah integritasnya.
Kalau orang sudah terlihat kebohongannya, maka biasanya kita sudah hilang kepercayaan kepada dirinya.
Maka yang paling penting itu integritas, kejujuran.
So, berusahalah untuk jujur dalam setiap saat, setiap waktu.
Karena keimananmu, akhlakmu, dirimu itu bisa dilihat bagaimana cara engkau memperlakukan orang lain.
Ketika engkau bicara, hendaklah jujur.
Dan ketika engkau berhubungan dengan orang lain.
Jangan mudah memfitnah orang lain.
Karena kebohongan itu mengantarkan kegelisahan.
Sedangkan kejujuran mengantarkan kebahagiaan.
Walaupun kadang untuk jujur itu juga pahit ya.
Jujur bakal mujur.
Tidak jujur pasti hancur.
Tapi bukankah ada kebahagiaan yang jauh lebih besar daripada sekedar urusan dunia?
Bertaubatlah dari.
Kebiasaan kita yang suka berbohong. Lebih.
Dalam hadis yang lain Nabi menyampaikan.
Yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul.
Khairan aw liyasmut kan. Barang siapa yang beriman.
Akhir, berkatalah yang baik atau diam. Ya. Diam itu.
Tapi bicara yang baik itu berlian.
Dan saat kita berbohong, berarti kita sudah menjatuhkan diri kita.
Karena kita akan disibukkan dengan kebohongan-kebohongan yang selanjutnya.
Makanya kalau ada orang yang menyepelekan satu kebohongan kecil.
Maka sudah pasti hilang integritasnya.
Dan untuk mengembalikan itu luar biasa berat. Oh, berat.
Orang udah tahu kita berbohong, maka sangat berat.
Ya maka belajarlah untuk lebih memilah memilih gitu ya.
Untuk bicara yang baik-baik saja.
Untuk memastikan apa yang kita ucapkan itu adalah sebuah kebenaran.
Walaupun sekarang boleh jadi berbohong bukan hanya di lisan ya.
Sekarang udah turun di gadget kita.
Di sosial media kita.
Maka saat kita menyampaikan informasi juga harus benar datanya.
Harus benar faktanya.
Harus benar keterangannya.
Agar kita tidak masuk kategori yang hoax tadi.
Khawatir ada fitnah.
Khawatir ada kebohongannya.
Udah mah bohong, udah mah fitnah.
Kalau misalnya kita sudah terlanjur bohong.
Misalnya ada satu kondisi kita nggak tahu gitu ya.
Ada fitnah yang menyebar, kita ikut menyebarkan.
Nah, bagaimana kita bertobat dan kita minta maaf nih?
Kepada korban yang kita fitnah misalnya.
Yang pertama kita minta ampun kepada Allah.
Karena kita melakukan kesalahan itu.
Untuk hambanya yang selalu bertobat kepada Allah.
Orang yang kita zolimi dengan kebohongan kita.
Dengan fitnah kita.
Segera kita hampiri.
Kita bicara baik-baik kepada dia.
Ada kesalahan yang pernah kita lakukan.
Khawatirnya sekarang tuh.
Ada fenomena jadi ngotot gitu.
Udah tahu salah.
Tapi dia tidak mau melembutkan hati.
Sehingga denial gitu.
Harga diri dia.
Dan banyak sekarang terjadi.
Justru ketika dia berbohong.
Dan memfitnah orang.
Justru harga dirinya jatuh.
Seakan-akan dia merasakan kemuliaan.
Padahal dia tidak mendapatkan kemuliaan.
Kepangan juga.
Sepinter-pinternya kita berbohong.
CCTV mungkin ada matinya.
Apa yang kita lakukan.
Apa itu muraqabah?
Sikap untuk senantiasa.
Merasa diawasi oleh Allah.
Orang kalau udah punya sikap murokobah.
Itu akan benar benar menjaga dirinya.
Untuk tidak melakukan sesuatu yang tidak baik.
Karena Allah menatapnya.
Boleh engkau kelabui.
Tapi ya Allah, gak bisa Engkau bohongi.
Memang semua dari yang kecil kan.
Jangan menyepelekan.
Dimulai dari yang kecil itu jadi.
Biasa dengan yang besar.
Jangan memfitnah orang.
Kita akan bahas lagi lebih lanjut.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Kemuliaan.

ini ada di dalamnya
ini ada di dalamnya
Tadi kan misalnya kita berlaku bohong atau fitnah orang.
Kalau kita jadi korban.
Atau fitnah, kita gimana? Boleh dong marah dong?
Karena itu misalnya melukai harga diri misalnya.
Itu kan manusiawi ya.
Sebaiknya ada sikap maaf.
Yang kita hadirkan.
Untuk segala hal yang menyakiti kita.
Tapi boleh jadi.
Ada orang yang menyakiti kita.
Ada orang yang quote.
Di saat itu Allah sedang menyiapkan pahala untuk kita.
Pahala apa? Memaafkan.
Kan tidak mungkin sesuatu terjadi.
Kalau bukan karena izin Allah.
Ya, Allah izinkan itu terjadi.
Terhadap hidup kita.
Karena Allah sedang menyiapkan pahala baik untuk kita.
Baru yang kedua, klarifikasi.
Apa yang dia sampaikan gak benar.
Kalau yang dia sampaikan itu fitnah.
Ya klarifikasi, sampaikan.
Bahwa tidak sesuai dengan apa yang mereka.
Sangkakan kepada kita.
Curiga dengan nuduh.
Ini tingkatannya beda tuh.
Kalau curiga baru di hati.
Kalau nuduh udah dilakuin gitu.
Kecurigaan itu ya wajar ya.
Orang A, B, C gitu ya, dengan melihat.
Tanda-tanda di kita.
Tapi kalau udah nuduh, bahkan menjatuhkan harga diri kita.
Kita punya hak untuk.
Apalagi jika itu menyinggung tentang agama kita.
Menyinggung tentang bagaimana.
Maka kita perlu untuk.
maka kita bisa mencari keimanan kita

nah yang ketiga
Jika kita sudah bertabayun.
Klarifikasi, tapi masih gitu.
Orang itu masih fitnah kita.
Masih melakukan jangan zolim bagi kita.
Allah sebaik-baiknya yang bisa membalas.
Segala apa pun yang terbaik untuk kita.
Segala sesuatu yang terjadi.
Dengan kacamata sepihak dari kita.
Akan terus datang ya.
Akan terus datang.
Ada orang yang diuji.
Dengan apa pun yang nampak dalam hidupnya.
Anginnya pasti makin kencang.
Berarti jika ada orang yang mengujimu.
Karena posisi dalam hidupmu.
Berarti memang kamu adalah orang yang tinggi.
Yang Allah sedang berikan angin-angin.
Agar engkau goyah atau tidak gitu.
Maka jangan terlalu.
Jangan terlalu baper lah.
Kalau kata anak zaman now gitu ya.
Kalau ada orang yang membicarakan kita dari belakang.
Posisi kita di depan dia.
Karena dia ngomongnya di belakang kita kan.
Termasuk kalau ada orang yang memfitnah kita.
Selama kita punya kemampuan.
Untuk tabayun, klarifikasi, sampaikan.
Itu hak kita ya. Itu hak kita. Baik.
Ahilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan.
Dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ustadz mau nanya dong.
Kalau misalkan kita berbohong.
Demi kebaikan itu dalam Islam.
Hukumnya gimana ya? Terima kasih.
Ini pertanyaannya dari teman-teman CNN Indonesia juga nih kayaknya ya.
Ada nggak sih sebenarnya?
Berbohong demi kebaikan.
Istilah seperti itu tuh seperti apa?
Berbohong yang diperbolehkan.
Mempersatukan dua orang.
Yang sedang bertengkar.
Ada dua orang yang sedang bertengkar.
A dan B.
Kita bilang kepada si A.
A, ada salam dari si B.
Si B itu kangen sama kamu.
Terus kita bilang ke si B.
B, ada salam dari si A.
Niat kita ingin mendamaikan keduanya.
Walaupun mereka nggak nitipin salam sama kita.
Tapi niat kita ingin mendamaikan.
Dua orang yang sedang bermusuhan.
Maka di situ berbohong diperbolehkan.
Berbohongnya untuk menghindari kita.
Jadi kalau ada musuh yang nanya,
Kan gak mungkin jujur kan.
Saya di sini ya udah.
Kalau gitu kan kita.
Kayak menyerahkan diri gitu kan.
Maka di saat itu boleh kita berbohong.
Untuk menyelamatkan diri kita.
Dari serangan musuh.
Nah, yang ketiga.
Ada berbohong yang boleh itu adalah.
Berbohongnya suami istri.
Untuk membahagiakan pasangannya.
Jadi kalau misalnya istrinya nggak cantik.
Nah, contohnya misalnya.
Bunda tahu nggak?
Bunda itu perempuan yang paling cantik di dunia.
Karena pasti ada yang Tapi pasti ada yang lebih cantik. Subjektif sekali ya.
Tapi karena itu adalah cara dia membahagiakan.
Orang yang dia cintai.
Maka sah-sah saja.
Maka sebaiknya tidak ada istilah.
Berbohong demi kebaikan.
Di luar itu ya.
Diawali dari sesuatu yang kita anggap sederhana.
Tapi akan jadi perkara yang membesar.
Di kemudian hari.
Kalau misalnya kemudian Ahilman.
Kita pernah melakukan kesalahan terhadap orang lain.
Kita belum menyelesaikannya begitu ya.
Di dunia. Ini luar biasa.
pertanggung jawabannya akan sangat berat ya
Kita sering diingatkan dengan.
Dengan golongan bangkrut itu ya.
Yang setiap amal kebaikan kita.
Yang dilakukan di dunia itu akan habis.
Karena kita menzolimi orang lain kan.
Nanti akan dituntut oleh orang yang kita zolimi.
Jangan ada gengsi gitu.
Untuk minta maaf gitu ya.
Jangan ada merasa bahwa berat.
Untuk kemudian merendahkan hati kita.
Agar menyelesaikan setiap persoalan.
Yang ada di dekat dekat kita gitu.
Ya, terutama sih minta ampun kepada Allah.
Agar kemudian kita dibimbing ya.
Masya Allah ya.
Perkataan benar itu.
Dihubungkan dengan iman dan ketakwaan.
Maka dalam Al-Quran Allah sampaikan.
Yuslih lakum a'malakum.
Wahai orang yang beriman.
Bertakwalah kalian kepada Allah.
Dan berkatalah dengan perkataan yang benar.
Ini kan gambaran.
Kalau Anda orang beriman.
Kalau kita orang beriman.
Dan kita bertakwa.
Maka pastikan setiap yang kau katakan itu benar.
Yuslih lakum a'malakum.
Allah akan memperbaiki.
Setiap amalan kamu.
Dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu.
Makanya kalau udah berbohong.
Udah tahu bohong.
Tapi kan pengen lagi.
Justru kalau udah tahu ini salah.
Ya jangan diterusin gitu loh.
Karena kalau kita bertobat dari setiap kesalahan yang pernah kita lakukan.
Allah akan bimbing kita untuk melakukan kebaikan-kebaikan.
Kita ini tidak punya, ya kita ini tidak punya jaminan.
Apakah kita semua benar terus?
Kan enggak ya.
Manusia ini tempatnya salah.
Manusia tempatnya lupa.
Kullu bani Adamu khatta'un.
Setiap manusia pernah berbuat salah.
Dan sebaik-baiknya orang yang pernah berbuat salah.
Adalah orang yang segera bertaubat kembali kepada Allah.
dan sebaiknya orang yang pernah berbuat salah
Maka mohon maaf bagi kita yang pernah berbohong.
Pernah memfitnah seseorang.
Bertobat kepada Allah.
Dan jika ada orang yang pernah kita zolimi itu.
Segera minta maaf kepadanya.
Sebelum pengadilan akhirat nanti kita temukan.
Boleh jadi wasilah.
Bapak Ibu ya, pemirsa CNN Indonesia.
Menyaksikan tema kita pagi ini.
Ini adalah cara Allah menegur kita.

dan mencari kebaikan
dan mencari kebaikan
Agar kita menghentikan setiap.
Kebohongan yang pernah kita lakukan.
Ingat, kebohongan hanya mengantarkan kehancuran.
Dan kejahatan itu menghantarkan kita ke dalam siksa api neraka.
Yuk mulai berlaku lebih baik dalam hidup.
Karena salamatul insan fi hifdil lisan.
Selamatnya manusia itu tergantung lisan.
salamatnya manusia itu tergantung lisannya
Ya.
Salah satu yang.
Banyak dimasukkan ke dalam api neraka.
Karena tidak mampu menjaga lisannya.
Oleh karena itu lebih berhati-hati.
Gak boleh terbawa emosi ya. Gak boleh terbawa emosi.
Kita harus pilih situasinya.
Karena kadang-kadang tujuannya baik.
Tapi caranya salah.
Bisa jadi gak baik.
Bukan hanya konten.
Tapi konteksnya juga dilihat.
bukan hanya isinya
tapi cara menyampaikan isi itu menjadi penting
Bukan hanya isinya.
Tapi cara menyampaikan isi itu menjadi penting.
Maka Masya Allah, Nabi ngingetin kita untuk benar-benar.

Makanya kalau nggak bisa berkata yang baik.
Minimal ya. Ya.
Kalau kita tidak bisa berkata baik.
Minimal kita tidak berkata kotor kan.
Makanya kita diperintahkan berzikir.
karena zikir itu sebaik baiknya perkataan
Karena zikir itu sebaik-baiknya perkataan.
Zikir itu sebaik-baiknya.
Seindah-indahnya ucapan.
Makanya orang yang senantiasa berzikir.
Lisannya akan dibimbing untuk bicara yang baik-baik.
Berkata yang baik-baik.
Berpikir yang baik-baik.
Berperilaku yang baik-baik.
Dan memang betul, Kamila.
Apa yang kita rasakan di hati?
Menentukan apa yang kita pikirkan.
Apa yang kita pikirkan?
apa yang kita pikirkan
Apa yang kita ucapkan.
Apa yang kita ucapkan.
Menentukan apa yang kita lakukan.
Apa yang kita lakukan menentukan.
Apa yang menjadi kebiasaan.
Apa yang menjadi kebiasaan kita?
Menentukan apa yang menjadi karakter kita.
Dan karakter kita itulah.
Yang menentukan nasib.
Dalam kehidupan kita.
Ternyata ada rangkaian.
Salah satunya tergantung lisan kita.
Bahkan kata Imam.
Ghazali.
Lisan ini etalase hati.
Jadi kalau kita mau lihat.
Hati orang itu bersih atau tidak.
Lihat apa yang keluar dari lisannya.
Selalu akan mengeluarkan.
Apa yang ada dalam teko itu.
Berarti apa yang keluar di lisan kita.
Sesuai isi hati kita.
Kalau kebiasaannya berbohong.
Belajar membersihkan hati.
Boleh jadi ada hati kita yang kotor.
Yang harus segera kita membersihkannya.
Di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi Ahilman, hati itu.
Dicerminkan dari lisan ya.
Jadi berhati-hatilah dalam berkata-kata. Kita akan lanjut.
Lanjutkan, pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi. Pemirsa, kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan. Bagi Anda yang memiliki pertanyaan, Anda dapat menyampaikannya melalui email yang tertera pada
Kaca. Sebagai penutup, Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan kesimpulan dan doa penutup. Saya Mila dari Rumah undur diri, terima kasih.
Pemirsa CNN yang dicintai Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Salah satu sikap yang harus kita hindari.
Dalam kehidupan ini adalah.
Dan fitnah kepada orang lain.
Karena kebohongan itu.
Adalah sesuatu yang mengantarkan.
Dan keburukan itulah juga.
Yang akan mengantarkan kita.
dan keburukan itu juga akan mengantarkan
Subhanahu wa ta'ala.
Begitupun dengan fitnah.
Lebih kejam daripada pembunuhan.
Dosanya akan terus mengalir.
Bahkan bayangkan jika ada orang yang kita fitnah.
Kemudian mereka menuntut kita.
Nanti di yaumil qiyamah.
Tentang fitnah yang kita lontarkan.
Setiap amal kebaikan kita akan digerogoti.
Terus oleh orang yang kita zolimi.
Karena fitnah yang kita hadirkan.
Agar berkata jujur.
Fa innal birra yahdi ilal jannah.
Jadilah kalian jujur.
Jadilah kalian benar.
Kejujuran itu mengantarkan kepada kebaikan.
Dan kebaikan itu mengantarkan.
Engkau ke dalam surganya Allah.
Lembutkan hati kita.
Tenangkan perasaan kita.
Perbaiki ucapan di lisan kita.
Agar kita bicara yang baik.
Dan bicara yang benar.
Allah Subhanahu wa taala mengingatkan.
Kita dalam Al-Quran.
Agar bicara yang benar.
Yuslih lakum a'malakum.
Wa yaghfir lakum dzunubakum.
Duhai orang-orang yang beriman.
Berkatalah yang benar.
Allah akan memperbaiki.
Amalan kamu sekalian.
Dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu sekalian.
Maka mulai belajar.
Untuk menata kata.
Belajar untuk memastikan setiap ucapan.
Yang keluar adalah ucapan yang benar.
Bukan ucapan yang berbohong.
Di antara ciri orang munafik.
Yang ketika bicara berbohong.
Ketika dia berjanji berdusta.
Yang ketika diberikan amanah.
Semoga kita semua.
Diberikan bimbingan oleh Allah.
Untuk menjauhi sifat.
Dan sikap untuk memfitnah orang lain.
Mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita berdoa kepada Allah.
Yang melembutkan hati.
Yang menenangkan perasaan kami.
Agar bicara yang baik.
Agar bicara yang benar.
Jaga diri kami agar tidak berbohong.
Agar tidak menghadirkan fitnah kepada siapa pun.
Kami mohon ampun kepadamu.
Untuk lisan yang tidak tertata.
Untuk lisan yang tidak terjaga.
Untuk setiap perkataan kami.
Pernah melakukan kebohongan.
Ampunanmu maha luas ya Allah.
Dan bimbing kehidupan kami ke depan.
Lebih baik daripada kehidupan kami yang sebelumnya.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Semoga kita semua.
Atau keburukan kita ketika bicara.
Berbohong dan memfitnah orang lain.
Dan semoga Allah menjaga kita.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.